Kita ke informasi selanjutnya.
Seni melukis biasanya menggunakan media kanvas dan cat warna.
Namun seorang pelukis asal Pasuruan justru melukis dengan bahan triplek dan dibakar.
Meski terlihat sederhana, namun melukis dengan cara dibakar ini membutuhkan ketelatenan agar mendapatkan hasil yang baik.
Beginilah keseharian Samsul Huda, warga desa Rejosari, Kecamatan Kraton, Kabupaten Pasuruan.
Di tengah-tengah kesibukannya sebagai seorang guru madrasah diniyah.
Ia menyempatkan diri menekuni hobi sekaligus usahanya sebagai seniman lukisan bakar berbahan baku triplek.
Berawal dari mencoba-coba membuat hadiah haji untuk teman, kini lukisan bakar hasil karyanya banyak diminati warga.
Bahkan dari hasil kerja kerasnya ini, Samsul bisa mendapatkan pendapatan tambahan.
Selain honor mengajar di pesantren. Bahkan sempat kami satu lembar itu satu malam tidak selesai. Itu karena alatnya tidak terus siap bisa dipakai karena tadi yang saya katakan juga di antaranya sentuhan antara.
Dan kiri di alat itu juga harus tetap. Dibantu dua karyawannya, Samsul mampu membuat 10 hingga 20 lukisan perharinya.
Saat ini yang sedang tren adalah lukisan bakar wajah orang dengan gabungan kaligrafi.
Harga yang ditawarkan pun relatif murah.
Untuk ukuran standar berkisar Rp130.000 hingga Rp150.000.
Sedangkan ukuran besar dipatok antara Rp750.000 hingga Rp1 juta.
Sementara harga untuk lukisan bakar Asmaul Husna mulai dari Rp225.000 hingga Rp300.000.
Semua harga tersebut tergantung tingkat kesulitan pembuatannya.
Saat ini, karya Samsul ini sudah merambah ke seluruh Indonesia hingga.
Negara tetangga Malaysia. Irsya Priyongko, Pasuruan.